Bersama kuasa hukumnya, penyanyi Audy Item Selasa siang datang memenuhi panggilan Polres Metro Bekasi Kota.
Ia dipanggil untuk dimintai keterangan sebagai saksi terkait kronologi dugaan pengeroyokan yang dilakukan oleh suaminya Iko Uwais.
Juni, Iko Uwais dilaporkan oleh Rudi ke Polres Metro Bekasi Kota terkait dugaan penganiayaan.
Merespons hal itu, Iko pun balik melaporkan Rudi dan istrinya ke Polda Metro Jaya terkait dugaan pencemaran nama baik.
Polisi telah menetapkan 3 tersangka dari 7 orang yang diamankan pada kasus penganiayaan di sebuah kamar hotel di Makassar, Sulawesi Selatan.
Dari tiga tersangka, satu di antaranya masih di bawah umur.
Polisi juga masih memburu dua orang lainnya yang diduga terlibat.
Selain kasus penganiayaan, polisi juga sedang mendalami kasus penyalahgunaan UU ITE yang diduga dilakukan para tersangka.
Aksi pengeroyokan terhadap seorang perempuan di sebuah hotel di Makassar.
Terjadi Kamis pekan lalu.
Tak hanya memukul, keempat perempuan ini menjambak rambut, menendang, menginjak-injak korban, bahkan berusaha menelanjangi korban.
Tim Liputan CNN Indonesia.